Sementara itu di Garut, Jawa Barat, seorang pengemudi taksi online mendadak viral.
Lantaran mengantar jenazah pasien kurang mampu ke rumahnya di wilayah terpencil.
Ya, taksi online dipilih lantaran keluarga pasien mengaku tidak mampu membayar biaya ambulans.
Dalam video amatir terlihat sejumlah warga membantu menurunkan jenazah dari taksi online yang dikemudikan Yuni.
Jenazah pasien ini dibawa menggunakan taksi online dari Rumah Sakit Umum Dr. Slamet Garut ke wilayah Banjarwangi, Garut.
Dengan alasan kemanusiaan, Yuni mengaku rela mengantarkan jenazah ke daerah terpencil atas permintaan keluarga pasien.
Pihak Rumah Sakit Umum Dr. Slamet Garut membantah harga sewa ambulans.
Yang tinggi. Pihak rumah sakit mengaku dua ambulan milik rumah sakit tengah digunakan mengantar pasien ke Bandung dan Garut. Berdasarkan hasil investigasi kami melalui petugas.
Pada saat itu kedua petugas ambulan kami sedang mengantar pasien ke luar rumah sakit.
Yang satu ke Bandung, yang satu ke daerah Cibiuk kalau nggak salah. Nah,
Sehingga si keluarga pasien ini dalam komunikasi dengan petugas tidak sempat secara detail hanya.
Aksi Yuni ini pun menuai banyak apresiasi dari warganet.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.